Olahraga adalah aktivitas penting yang harus
Dilakukan semua kalangan, semua usia.
Tak terkecuali mereka yang sudah
Berusia lanjut. Beragam jenis.
Olahraga pun bisa jadi pilihan.
Lari lah. Paling jalan kaki aja lah olahraga.
Olahraga ringan gitu setelah sholat.
Subuh gitu kan. Berenang, di laut berenang, terus tenis meja. Berolahraga di usia senja juga dilakukan.
Seto Mulyadi yang biasa.
Disapa Kak Seto. Di usia
Tahun, Kak Seto masih
Melakukan beragam olahraga loh.
Mulai dari yang ringan hingga yang
Berat. Di tengah berbagai
Aktivitasnya yang padat, Kak Seto tetap
Jogging di halaman rumah dan
Melakukan lompat tali.
Bahkan saat ada.
Waktu luang, Kak Seto menyempatkan.
Untuk panjat tebing.
Kebiasaan berolahraga sejak
Kecil terbawa terus hingga usia.
Kak Seto saat ini.
Tapi itu terbawa terus sampai remaja.
Gitu. Sampai remaja ya.
Sampai dewasa. Jadi saya
Kalau diem malah gampang.
Bergerak aktif jadi lebih.
Apa ya, ya dalam usia.
Sekarang ini selama 10 tahun.
Yang kayak masuk angin.
Pusing segala macam kok.
Relatif nggak pernah dirasakan.
Kalau olahraga itu.
Setiap hari saya teratur. Yang
Selalu rutin adalah lompat.
Lompat-lompat lah. Kadang-kadang kalau.
Tidak, misalnya pas keluar kota.
Nggak ada kesempatan untuk olahraga di luar.
Kali begitu. Terus.
Push up biasanya 8.
Menekuni olahraga berat tentu.
Ada risikonya. Kak Seto mengaku.
Juga pernah cedera. Karena itu,
Penting untuk melakukan pemanasan.
Ya, ini salah satu hal yang penting.
Ketika mau olahraga adalah pemanasan ya.
Kak Seto ya. Karena ini untuk
Menghindari cedera. Memang Kak Seto sendiri
Pernah cedera, boleh cerita?
Iya, pernah pada waktu habis panjat tebing.
Kemudian coba lompat dari tempat sekitar.
Meter, tapi ya kurang.
Ya akhirnya mengsle.
3 bulan lah kami coba diurut.
Begitu ya. Jadi intinya.
Memang upaya untuk
Sekali. Oke, ajarin lagi Kak Seto boleh? Oke, apalagi?
Kita? Iya.
Ya paling kalau itu untuk kaki.
Paling latihan-latihan begini dulu. Oke.
Mungkin jalan kaki dulu.
Setelah itu ada lari kecil.
Nah, setelah itu mungkin besar, mungkin.
Henry Suhendra menyebut.
Bagi yang sudah berusia lanjut, olahraga.
Ringan saja tidaklah cukup.
Latihan kekuatan otot juga.
Mulai umur 30-40, setiap tahun.
Semua orang akan.
Dan susutnya otot 1%
Jadi sebagai contoh.
Kalau saya ambil mulai 40 lah.
Saya umur 67, berarti 27.
Sama dengan penurunan fungsi.
Orang-orang yang lanjut usia kita.
Orang lansia kita itu.
Semua KKN. Apa itu KKN?
Kanan kiri nuntun, jalan.
Saja tidak bisa.
Jika otot mengalami penyusutan,
Maka tulang juga akan mengalami
Penyusutan dan mudah keropos.
Atau patah. Penyusutan otot.
Juga bisa mengakibatkan hipertensi.
Atau tekanan darah tinggi.
Serta naiknya kadar kolesterol.
Dan gula yang bisa berujung.
Semua otot harus dilatih.
Termasuk otot kaki.
Jangan lupa untuk selalu.
Melakukan pemanasan dan berolahraga.
Dengan teknik yang benar.
Serta tidak memaksakan beban pada tubuh.
Jadi ini kencengan karena belakang ini nggak boleh rounded, nggak boleh gini, nanti sakit. Jadi tegak, ya, tegak. Ini apa? Lutut ini kaki agak dibuka sedikit begini, jangan terlalu lurus. Dibuka sedikit.
Dengan patokan tulang tempurungnya.
Lakukan aja. Yang baik itu repetisi.
Kan? Kalau terlalu ringan, kita bisa pegang.
Satu atau dua dumbbell misalnya.
Ini satu, kalau ini goblet. Jadi kita pegang.
Itu kalau sudah lebih kuat. Kalau belum
Terlalu kuat ya pakai berat badan sendiri.
Dr. Henry menambahkan,
Latihan kekuatan otot bisa dilakukan.
Dua kali seminggu atau untuk hasil maksimal.
5 kali seminggu. Namun bagi warga lansia
Yang mempunyai riwayat penyakit tertentu.
Konsultasi terlebih dahulu dengan dokter.
Sebelum melakukan latihan fisik.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.